Main Smackdown di kamar orang lu.
Ini kan surat yang dulu gue kasih ke Wulan.
Kenapa bisa ada sama Roman ya?
Eh, kok kartu gue ada di lu sih?
Gue kenapa sih?
Kebayang terus omongannya Devon.
Man, please dong kasih gue kesempatan sekali lagi, Man.
Please, jujur aja gue gak pernah nemuin cowok kayak lo.
Lo tuh beda.
Lo tuh sopan.
Tangan lo juga.
Lo mau kan kasih gue kesempatan lagi?
Aduh.
Ya gue gak ada sapu tangan soalnya.
Ya udah lo lapin aja pakai tangan lo.
Gak enak kalau nanti dilihat sama guru.
Gue balik ke perpus lagi ya.
Sumpah udah 11-12 sama Emma Watson.
Tasnya juga nggak ada lagi. Apa ngumpet ya?
Cewek yang tadi di sini udah balik.
Yaelah, main kabur aja.
Dasar guru gak bertanggung jawab.
apa sih ini
kenapa kok gue harus baper he'k begini sih
Ngapain juga gue marah?
Pokoknya mulai sekarang.
Gue gak bakal percaya lagi sama semua.
Omongannya si Roman picisan itu.
Halo, Tan. Oh iya. Ini aku udah di jalan kok, Tan.
Emang bener-bener tuh si Devon.
Udah dihajar kali mulutnya.
Habis pikir gue sama Wulan, kok mau sih jalan sama dia?
Udah ada saham-saham lu sabar aja.
Jangan buru-buru kepancing sama si gituan, Dek.
Lagian kan Wulan belum tentu terima si Depon, ya kan?
Nih, gimana nih kalau misalnya kita ikutin aja tuh si Devon?
Biar tuh anak gak bisa ngibu lagi.
Ide bagus nih.
Bener, bener, bener, bener. Betul.
Tapi si Roman ajak aja kali ya?
Jawabannya ajak, jangan betul-betul.
Gak aktif lagi.
Ini anak belakangan ini susah ditelepon nih.
Iya, gue juga susah banget mau ngomongin dia.
Punya dong, enak aja.
Nomornya betul tidak?
Udah, kita.
Kayaknya dia lagi sibuk ikut Ninja Warrior dah nih.
Kali udah deh gini gini gini.
Gini, mendingan kita langsung samperin aja ke kosannya.
Paling lagi tiduran santai dia nggak jelas.
Nah.
udah bagus tuh
Tante Tiana kan?
Tante nunggu lama.
Soalnya tadi aku ada urusan dulu di sekolah. Gak.
Ayo silahkan duduk.
Sebenarnya tuh tante kaget banget loh.
Kemarin kamu nelfon tante.
Sebenarnya ada apa ya?
Sebelumnya aku udah lancang nelfon Tante.
Soalnya ada yang mau aku omongin sama Tante. Oh ya, soal apa? Soal Papa.
lo sepupunya roman kan
Aku tahu tentang kau.
Roman sering cerita tentang kau.
Kalau gitu kalian masuk saja duluan ya.
Aku mau keluar dulu.
Ah, kau ingin kenalan sama aku juga? Siapa nama kau? Hah? Lo.
Kayak pernah ngeliat dah.
Kayak siapa emang?
Masuk saja ya.

Lagi satu.
Smackdownan di kamar orang lu.
setelah tiap hari
Yaudah gue pungut aja.
Puisinya bikinan gue, lo keberatan ya?
Yang enggak ya.
Santai aja kali, udah gak ada gunanya juga.
Ini kita orang jadi pergi ke tidak nih?
Jadilah Sam ya, jadi ya. Yoi.
Kita kan pengen buntutin Wulan sama si Devon.
Masa nggak tahu?
Cuman kan lu tahu sendiri harga diri teman lu diinjek-injek sama si Devon.
Parah nih anak nih.
Kalau kau tidak ikut, tidak seru sekali.
Ya lu jangan mentang-mentang sekarang udah punya pacar dah.
Jadi ngelupain sahabat. Ayo.
Sahabat ada ketika sakit hati.
Udah.
Norman.
Wulan di kafe apa?
Gue tadi juga gak nyimak.
Gak tau juga sih gue di mana.
Baru bagaimana ini?
Mana ya?
Gak ada kabar juga lagi kan.
Tante itu senang banget.
Akhirnya bisa ketemu sama kamu di sini.
Iya tante, aku juga seneng kok.
Oh iya, abis ini kamu pulang bareng tante yuk.
Gak usah, Tante.
Aku bawa mobil sendiri kok.
Ya udah kalau gitu.
Tante pulang duluan ya.
Semoga aja ini keputusan yang terbaik.